Punya pemikiran yang sangat plural, mewarisi pikiran-pikiran seorang Gus Durian.
Yang selama ini menjadi karakter daripada Mbak Yeni.
Nah, kalau saya, Mas Anies ini kan selalu dipersonifikasi sebagai orang kanan.
Dengan Mbak Yeni, ini kan akan sangat, sangat saling melengkapi.